Kisruh pengolahan sampah DKI mengakibatkan pemerintah Kota Bekasi menyetop mobil pengangkut sampah DKI.
Yang akan membuang sampah ke TPST Bantar Gebang.
Wali Kota Bekasi berharap Gubernur DKI Jakarta dapat meninjau langsung ke TPST Bantar Gebang.
Dan melihat sejumlah persoalan yang ditimbulkan akibat pengolahan sampah yang tidak baik.
Bersama sejumlah perwakilan warga, Wali Kota Bekasi meninjau langsung.
Suasana tempat pembuangan sampah terpadu milik DKI Jakarta ini.
Di lokasi instalasi pengolahan air sampah atau IPAS di zona 2,
Wali Kota Bekasi menyatakan kondisi pengolahan IPAS jauh dari kata layak.
Selain lokasi IPAS, Rahmat Effendi juga meninjau sejumlah tempat pembuangan sampah yang terlihat menggunung.
Ia juga menyorot saluran pembuangan air yang tak layak karena sudah tertutup tumpukan sampah.
Rahmat Effendi pun meminta Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan untuk datang melihat langsung kondisi TPST Bantar Gebang.
Kan kewajiban DKI.
Kalau OPD di sana sih ya sama dengan wali kota dengan OPD yang ada.
Kalau ini kan kewajiban, yang iya atau tidak harus terus dilaksanakan.
Jadi pemahamannya harus bicaranya harus sama-sama orang yang paham tentang kondisi.
Kalau orang yang tidak melihat, tidak datang ke sini dan tidak lihat dampaknya, dia akan ngomong, oh 2 triliun.
Kalau dikasih 2 triliun pun juga ini belum tentu ada pengaruhnya.
2 triliun saja taruh di sini belum tentu.
Udah lah, nggak usah saya cerita lah, Anda keliling aja sebentar lah.